Guna mengantisipasi maraknya pencurian sepeda motor yang terus meningkat.
Puluhan anggota Polres Jombang Selasa siang merazia ratusan onderdil motor di Pasar Loak Tunggorono.
Hasilnya, puluhan onderdil disita karena diduga merupakan hasil kejahatan.
Satu persatu lapak pedagang pasar Loak Tunggorono di Jombang, Selasa siang dirazia petugas kepolisian Resor Jombang.
Petugas mencari sejumlah onderdil yang dinilai ilegal dan diduga barang curian.
Hasilnya puluhan onderdil kendaraan bermotor yang telah dikanibal disita petugas karena diduga merupakan hasil kejahatan.
Razia ini merupakan bagian dari Operasi Simpatik Semeru 2017 untuk meminimalisir tindak kejahatan, terutama aksi curanmor.
Ini sementara kita bawa karena dicurigai barang-barang tersebut adalah hasil kejahatan.
Nanti kita panggil pemilik tokonya, setelah kita interogasi nanti kita dapatkan hasilnya ini barang hasil kejahatan atau bukan.
Selain memeriksa sejumlah barang bukti, polisi rencananya akan memanggil pemilik kendaraan untuk dimintai keterangan.
Razia serupa akan terus digelar untuk mempersempit ruang perdagangan motor hasil curian.